Siapa yang halu?
Belum masak kan lo?
Tidak ada pemerasan berikutnya ke Elsa, Pak.
Preman ini ajak ketemuan Elsa.
Kok papa makin khawatir ya?
Ketemu sama orang ini.
Boleh, boleh, Pak.
Yaudah, nanti besok pagi aku telepon lagi.
Kira-kira ada perkembangan terbaru apa, Pak, ya.
Ya, makasih ya, No.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa, Pa?
Dia kasih tau papa.
Kalau preman yang suka meres Elsa.
Ngajakin Elsa untuk ketemuan.
Berani banget orang ini.
Ini kurang ajar sama Elsa.
Pasti dia mau meras Elsa lagi nih.
Tadi Elsa udah ngomong sendiri sama Nino.
Soal masalah ini.
Soal kejadian ini.
Makanya besok nih.
Papa mau nemenin mereka.
Ke Taman Flamingo.
Papa mau kasih peringatan sama dia.
Aduh, gimana ini?
Kok Elsa malah ajak Nino ketemu sama preman itu?
Papa mau ikut lagi.
Kalau dia yang bayar preman untuk nusuk Nino.
Kamu selalu bikin mama cemas terus sih.
nang kiri tangannya
Kiri-kiri dikit, Pak.
Ya, tatap wajahnya.
Rasakan tatapan cinta dari antara mata kalian.
Itu ada yang mengkilap.
Oh, mengkilap ya, Mbak.
Ya cedatku ya, Mbak. Iya.
Suamiku udah aman, Mbak.
Udah ganteng kan? Iya. Makasih ya, Mbak ya.
Pak Randy lebih mesra lagi dong ke istrinya.
Kasih senyum bahagia.
Iya, seperti itu.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Gak.
satu dua tiga
satu dua tiga
satu dua tiga
satu dua tiga
satu dua tiga
satu dua tiga
satu dua tiga
Putra kidul kita.
Foto bareng kayak keluarga Alfahri.
Bener-bener ya, Mbak Mirna ya.
Pikir jantung bisa loncat-loncat.
Gue udah manggil lu dari tadi.
Dari nada gue pelan.
Ampe nada gue tinggi.
Nggak ada, aku ndak halu.
Belum masak kan lo?
Kiki lupa lagi kalau emang sekarang udah saatnya masak.
Bisa aja 5 menit aja gitu Mbak ngelanjutin yang tes.
Dikit-dikit diwadulin, dikit-dikit diwadulin.
Tuh bibir lancip banget. Udah sono.
Terus perut kita lapar nungguin kehaluan lu, ha?
Dasar tukang halu lo.
Sa, udah biar mama aja ya.
Biar mama aja.
Udah, ini biar aku aja yang nyuci.
Mama istirahat aja duluan ya.
Baik banget selalu bantuin mama.
Makasih ya sayang.
Mana-mana dulu ya, sampai besok pagi.
Berangkat ke airport dan pastiin jangan ada.
Elsa, kamu gimana sih?
Memangnya kamu besok pagi mau nemuin Nino sama preman itu?
Ya habisnya gak ada pilihan lain lagi, mah.
Nanti kalau misalkan aku nggak ngomong kayak begitu.
Kamu yakin semuanya aman?
Nanti kalau sampai ketahuan kamu yang suruh preman itu.
Iya, aku juga terpaksa kali ma ngomong kayak gitu.
Lagi kan ini semua gara-gara mama juga.
Aku bilang hati-hati, Papa sampai tahu kan sekarang.
Udah deh, Ma.
Mama gak usah ngurusin ini.
Biar aku yang beresin semuanya, ya.
Kok ditutup sih?
Kayaknya Elsa kesel deh sama aku.
Selalu aja bikin mama pusing sama masalah-masalah kamu seperti ini.
Pinter anak mama.
Gue kepikiran terus.
Gimana kalau ternyata Rena bukan anaknya Roy?
Gimana kalau gue udah salah selama ini?
Enggak, jangan mikir yang aneh-aneh, Al.
Udah jelas Reina itu adalah anaknya Roy.
Ya, terima kasih Mirna, Kiki.
Ancus, aku bantuin ya.
Enggak usah. Enggak usah, Rena.
Kata Miss Elina, aku harus bantuin mama di rumah.
Gak boleh males.
Aduh, anak mama ini anak baik banget sih.
Jadi aku boleh bantuin ya, Ma?
Yaudah, mama ikut bantuin juga ya.
Biar kita sama-sama ya.
Kamu bantuin beresin piring, bantuin mama.
Oh, anak pinter.
Eh, tapi tetap diawasin ya.
Ya, pelan-pelan ya.
Pinter sekali Rena.
Udah kalau gitu mama ke kamar dulu.
Agak ngantuk.